Kenapa Pomumun jadi lemari?
Itu dia orangnya.
Serem ya, Bos.
Kita ikutin pelan-pelan.
Kenapa tidak kita kejar saja, Bos?
Salam, udah pulang ya bang?
Bang, jangan tidur di situ.
Iya, sana di dalam.
Ini mau dilap dulu.
Jadi ngerepotin Mas Pur.
Ini gue nganterin paket.
Sama sekalian beli pulsa.
Buat HP gue.
Kamu yang sabar ya.
Di balik musibah kamu ini.
Kamu akan mendapatkan ganti HP.
Yang lebih bagus lagi.
Iki piye to yo yo? Jadi inget HP aku lagi.
Sebenarnya kita mencari siapa?
Kita nyari Umar Codet.
Gua bukan cemburu.
Tapi gua mau dia balikin HP.
Gua percaya sama Ani.
Lu berani sama gua?
Bos, ampun pusing, Bos.
Tajudin, tumben lu.
Kopi pahit berapa? Kopi manis berapa?
Ya udah, kopi manis.
Pertanyaannya saya cancel, Neng.
Lu siang-siang kemari.
Itu dia, Pok.
Babe kagak ada di rumah.
Palingan babe lu lagi lari-larian tuh.
Ngejar mertuanya si Ojak.
Biarin dah, Pok.
Yang penting dia senang.
Iya juga sih.
Lu udah kerja lagi jadi satpam?
Itu dia, Pok.
Kagak jadi, kenapa emangnya?
Rumahnya ada anjingnya.
Badan lu segede gitu takut me anjing.
Terus dah, Po.
Badan lu yang segede gitu.
yang badannya kecil
Saya bukan takut, Pok.
Kalau dijilat kan najis.
bentar dulu ya
bentar dulu ya
Bentar dulu ya.
Kalau gitu saya pulang buru-buru.
Udah, tenang aja.
Masakan begitu mah gampang.
Gua mau tutup warung nih.
Ya si Empok.
Baru juga satu seruputan doang.
Gua lupa.
Janji mau masakin orang.
Tetangga sebelah nih mau arisan ntar sore.
Gue mau masak.
Biar warungnya saya jagain.
Wah, kagak dah.
Si Ojak sama si Pur.
Pernah gue suruh jagain warung.
Kagak pernah bener.
Jangan samain saya dengan tukang ojek dong, Pok.
Biar warungnya saya yang jagain.
Iya juga sih.
Tapi bener lu mau jagain?
Jaganya yang bener ya.
Udah dah, kalau gitu mah.
Nih, gue tinggal ya.
Gue pergi dulu.
Mau masak nih buru-buru.
Ada apa, Bang Udin?
Bet, lu lihat si Umar Codet kagak?
Bang Udin, beta boleh tanya?
Bang Udin lihat Cen Cen, Seng.
Bos, Ceng Ceng itu cewek.
Nggak jadi, Bos.
Kenapa Pomumun jadi lemari?
Lo mau makan apa mau ledek gue?
Ya mau makan atuh, Bang.
Pomumunnya ke mana?
Pulang bentar.
Lo mau makan apaan?
Gue nggak tahu kebiasaan lo makan apaan.
Nasi uduk, tempe, telur, sama teh tawar.
ngomongnya pelan pelan dong
tidak bang udien
tidak bang udien
tidak bang udien
Itu dia orangnya.
Serem ya, Bos.
Kita ikutin pelan-pelan.
Kenapa tidak kita kejar?
gak usah ntar capek
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kagak.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.